Kalau dia ada masalah di kantor bagaimana? Aku nggak mau adik aku ada masalah di tempat kerjanya.
Wajar aku kayak begini.
Ya kalau gitu kamu awasin aja.
Kamu liatin apa benar Nino itu seperti yang kamu kira.
Tapi kamu gak bisa langsung nyuruh Catherine gak kerja kayak gitu.
Itu nggak adil buat Catherine, gak?
Mama cuma lagi capek.
Oh, Mama capek.
Biar mama gak capek.
Mama belum bisa cerita ke kamu soal papa kandung kamu yang sebenarnya.
Kau masih terlalu kecil untuk tahu semua ini.
Mama rasa kamu belum siap.
Untuk mengetahui masa lalu yang kelam.
Enak nggak dipijitin aku? Enak, enak banget. Mama ikut.
Udah mendapatkan itu semua.
Paham dengan apa yang saya bicarakan kemarin?
Tentang jangan mengganggu Andin dan Reina.
Saya ke sini cuma ingin.
Memberitahukan ke Nino.
Untuk tidak mengganggu anak dan istri saya.
Karena saya udah beberapa kali bilang kepada Anda.
Tapi Anda tidak pernah paham.
Saya hanya ingin mencari kebenaran.
Dan.
Melalui jalur yang benar.
Karena untuk mencari kebenaran statusnya Rena.
Apa benar anak saya atau tidak.
Anda berbicara tentang hak.
Anda menceraikan Andin.
Ketika anak itu masih ada dalam kandungan.
Ketika anak itu masih ada dalam kandungan.
Akte anak tersebut itu atas nama Andin, ibunya.
Tidak ada nama Anda di sana.
Hak apa yang Anda punya?
Dan satu lagi yang harus Anda camkan.
Rena itu adalah putri keluarga Alfahri.
Namanya saja Ray.
Rena Putri Alfahri, bukan Rena Putri Prasetyo.
Sampai situ paham kan?
Jadi sekarang Anda minta pengacara Anda.
Cabut berkas ini.
Ini sudah keputusan saya.
Udah sayang, udah.
Sekali lagi saya tegaskan kepada Anda.
Cabut permintaan berkas ini.
Karena.
Saya tidak akan membiarkan Reina melakukan tes itu.
Untuk memuaskan ego Anda.
Maaf.
Tante, Om.
Permisi.
Kamu lihat deh nih.
Ini ada updatean berita tentang Elsa.
Dia divonis 5 tahun 9 bulan penjara.
Atas kasus pembunuhan Roy.
Aku udah tau, sayang.
Kamu kenapa sih?
Kok kayak gak semangat gitu?
Enggak.
Aku habis berantem sama adik aku.
Bukannya kemarin udah baik-baik aja?
Berantem karena apa?
Bukan, bukan soal gitu.

Ya, terus apa dong masalahnya?
Kamu ingat kan?
Adik aku diterima kerja.
masalahnya adik aku kerja di kantor nino
Masalahnya adik aku kerja di kantor Nino.
No.
dan aku gak suka
Gak suka.
Aku minta adik aku keluar dari sana.
Jangan kerja di sana.
Kamu kan tahu sendiri.
Hubungan aku sama Nino bener-bener gak baik.
Berapa kali aku ribut sama dia.
Berapa kali aku berantem sama dia.
Berapa kali dia ikut campur masalah orang lain.
Sekarang kamu mikir.
Kalau sampai adik aku kerja di sana.
Aku takut dia jadi bulan-bulanan Nino.
Gak salah, aku gak mau dia kerja di sana.
Makanya aku minta adik aku keluar dari sana.
Jangan kerja di sana.
Kamu tuh mikirnya kejauhan banget sih, enggak?
Kamu tuh gak berhak loh ngelarang Catherine kerja.
Sekarang kamu mikir.
Aku sayang sama adik aku.
Sekarang ada masalah seperti ini.
Kalau dia ada masalah di kantor bagaimana?
Aku gak mau adik aku ada masalah di tempat kerjanya.
Wajar aku kayak begini.
Ya kalau gitu kamu awasin aja.
Kamu liatin apa benar Nino itu seperti yang kamu kira.
Tapi kamu gak bisa langsung nyuruh Catherine gak kerja kayak gitu.
Itu nggak adil buat Catherine, gak?